Sedih. Dan kamu juga akan semakin hancur. Ada dua orang yang benar-benar.
Kamu yang tabah ya, Mila.
Ini semua sudah menjadi takdir yang di atas.
Akhirnya kamu datang juga ya.
Oh ya, Do, kita pergi keluar yuk.
Aku bete banget nih di rumah.
Kerjaannya Kamila nangis mulu.
Oh, gue tahu.
Pasti Kamila udah tahu kan kalau Fadil itu selingkuh.
Tante Farah meninggal.
Kamila di dalam nggak?
Ada, emangnya kenapa?
Kok malah masuk ke dalam sih?
Kamu makan dulu ya.
Ini aku suapin.
kamu belom makan loh
Loh.
Jangan gitu dong Mila, kamu makan biar dikit ya.
Jaga kesehatan kamu.
Kasian betul nasib Kamila.
Sekarang dia benar-benar menjadi anak yatim piatu.
Kamila pasti sedih banget.
Karena aku tahu dia sangat mencintai mamanya.
Ya udah, kamu nggak usah khawatir deh sama Kamila.
Kan ada Fadil yang nemenin.
Dia nggak akan nemuin selingkuhannya kok hari ini.
Edo, udah kamu jangan cemberut lagi dong.
Udah, kamu gak usah pikirin Kamila ya.
Apa benar ini rumah Pak Fadil?
Ini ada kiriman.
Barang buat Pak Fadil.
Loh, bukannya Jimmy Studio itu biasanya suka bikin-bikin foto prewedding gitu ya kan?
Oh gitu.
Aku penasaran deh.
Kamila sama Fadil foto prewedding.
Wah, berarti mereka benar-benar serius nikahnya, Do.

Mama ingin sekali.
Melihat kamu menggunakan.
Gak cuma mimpi, tapi kenyataan. Atas kesalahan.